Persoalan asuransi jiwa bersama Bumi Putra akan menjadi pekerjaan pertama Wimboh Santosa setelah dilantik sebagai Ketua Otoritas Jasa Keuangan.
Perusahaan asuransi jiwa bersama itu mendapat masalah karena tidak mampu memenuhi kewajiban membayar klaim 30 triliun rupiah.
Jumlah klaim asuransi jiwa bersama Bumi Putra yang jatuh tempo ini 3 kali lipat dari aset kekayaan perusahaan.
Wimboh Santoso menyatakan kasus ini akan diselesaikan secara tenang tapi beres.
Kasih Pak Rohan. Yakinkan, ya, paling ampuh adalah private solution. Private solution.
Itu yang paling ampuh.
Jadi tidak menimbulkan gangguan dan tidak menimbulkan apa.
Kalau itu adalah resolusi bukan private solution, prosesnya akan panjang dan merugikan.
Birokrasi yang panjang. Nah, kalau
Durasi yang panjang tentunya ini menjadi nggak kredibel.
Udah mau ada solusi didiskusikan di publik ya habis.
Mestinya private solution, namun done.